Baik, kita buka pagi ini dengan informasi tentang upaya perobohan gedung Panin Bank di Bintaro, Tangerang Selatan.
Pada Rabu pagi beberapa bagian gedung ini kembali roboh.
Gedung tersebut roboh setelah beberapa minggu ini pihak kontraktor berusaha meruntuhkan pilar yang masih berdiri di zona 3.
Rekaman video amatir yang baru saja kami dapatkan memperlihatkan sebagian gedung Panin di zona 3 roboh.
Pihak kontraktor merobohkan gedung dengan teknik pembebanan seberat 175 hingga 200 ton menggunakan karung-karung pasir.
Sebelumnya gedung di zona 3 ini sulit dirobohkan karena ada beberapa plat gedung yang sudah dipreteli saat pengerjaan sebelumnya.
Rencananya, malam ini proses perobohan gedung akan dilanjutkan dengan meruntuhkan seluruh bagian bangunan.
Setelah itu, puing bangunan akan dihancurkan menggunakan bulldozer.
Kontraktor pelaksana perobohan gedung memiliki kontrak hingga awal Desember nanti untuk merobohkan dan membersihkan puing gedung.